Bayi kembar siam Quinesa Zahira dan Quineta Zaina.
Menjalani operasi pemisahan dada dan perut yang menyatu.
Di ruang bedah sentral Rumah Sakit Hasan Sadikin, Bandung, Rabu pagi.
Bayi berjenis kelamin perempuan ini menjalani operasi.
Setelah didiagnosis mengalami conjoined twins thoracoomphalofagus.
Atau dempet pada bagian dada hingga perut.
Setelah menjalani operasi selama 3 jam,
Tim ahli yang terdiri dari dokter bedah anak, bedah plastik, anestesi,
Rehabilitasi medik, dan radiologi itu berhasil memisahkan.
Kedua bayi berusia 11 bulan tersebut.
Pemisahan yang dilakukan tentunya dimulai dari dinding perut.
Dinding dada, kemudian bagian dalam yang dempet atau yang fusi itu adalah liver. Ya.
Livernya menempel dengan ukuran lebar 6, panjang 10 cm.
Orang tua bayi Evi dan Muslih pun menangis ketika tim dokter Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Memberitahu operasi kedua putri mereka, Queenesa Zahira dan Queeneta Zaina, berjalan lancar.
Alhamdulillah, senang ya, sedih juga. Aku ya perasaan campur.
Aduk lah. Tapi semoga.
Ini jalan yang terbaik ya supaya Jaina dan Zahira bisa hidup normal.
Bisa semuanya pulih juga sehat.
Selamat dua-duanya ya.
Quineta Zaina dan Quinesa Zahira asal Kabupaten Sukabumi itu lahir dalam keadaan kembar siam pada 28 Juni 2020.
Di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung melalui operasi sesar.
Dibangun, Bandung, Jawa Barat.